Badan Nasional Sertifikasi Profesi atau BNSP mengadakan sosialisasi pengelolaan data sistem informasi BNSP.
Di Hotel Westin Nusa Dua Bali pada 11 September.
Selain menghadiri acara sosialisasi, Ketua BNSP Kunjung Masehat juga melakukan pengecekan.
Terhadap persiapan booth BNSP yang turut berpartisipasi dalam kegiatan Naker Expo.
Yang bertajuk Naker Expo Tanggap COVID 2020 tersebut.
Badan Nasional Sertifikasi Profesi BNSP mengadakan sosialisasi pengolahan data sistem informasi BNSP.
Di Hotel Westin, Nusa Dua Bali pada 11 September lalu. Sosialisasi tersebut bertujuan untuk memberikan edukasi kepada lembaga sertifikasi.
Profesi LSP bagaimana cara menginformasikan sistem yang telah dikembangkan oleh BNSP. Acara ini diikuti oleh kurang lebih 70 LSP di Pulau Bali dan sekitarnya. Ketua BNSP Kunjung Masehat yang hadir dan sekaligus membuka acara sosialisasi tersebut juga menyerahkan sertifikat kompetensi dan pelaksanaan sertifikasi kompetensi kerja.
Tahun ini sekitar 190-an ribu orang kita sertifikasi, Pak.
Tetapi tidak semua di hotel ya, yang MSDM.
Tapi di manufaktur, di mana-mana kita lakukan.
Kita harapkan sebenarnya dalam rangka meningkatkan daya saing ini.
Penting pengakuan sertifikat ini.
Sehingga nanti kita bisa menunjukkan sertifikat yang ada.
Oh, saya kompeten di bidang ini.
Di Bali saya yang tahu di MSDM ini Pak ya.
Tapi ya saya kira 150 ya, 150 yang di ini.
Dulunya kita hampir 200.000 lebih ya akan disertifikasi seluruh Indonesia.
Usai acara sosialisasi, Ketua BNSP Kunjung Masehat.
Juga melakukan pengecekan terhadap persiapan booth BNSP.
Yang turut berpartisipasi dalam kegiatan Naker Expo.
Yang bertajuk Naker Expo Tanggap COVID 2020.
Tahun ini kan program kita kan dipotong, Pak.
Tapi kan kemarin dana COVID ini mesti.
Diambil untuk kegiatan yang lain.
Digunakan untuk COVID sehingga angkanya juga sedikit.
Tapi setiap tahun pemerintah punya program ini.
Nah, tentunya kita harapkan dengan program ini nanti ya.
Bisa menjamah ke semua sektor.
17 berarti ya.
Dan kami juga.
Sekarang sedang melakukan harmonisasi dengan Badan Pusat Statistik, Pak.
Nanti semua sertifikat yang dikeluarkan oleh semua LSP.
LSP 1, 2, atau 3 itu akan ada datanya di BPS.
Expo ini merupakan pameran produk tenaga kerja mandiri.
Terdapat 50 booth turut mengisi expo ini.
BNSP menjadi salah satu stand peserta.
Sekaligus untuk melaksanakan kegiatan sosialisasi sertifikasi kompetensi.
Dengan tagline Sertifikasi Kompetensi Jembatan Emas SDM Unggul.
#IndonesiaMaju.
Dalam expo yang digelar pada Sabtu dan Minggu.
Dan 13 September 2020 tersebut.
Ketua BNSP Kunjung Masehat.
Mendampingi Menteri Ketenagakerjaan RI Ida Fauzia.
Meninjau stand BNSP.
Dalam kesempatan itu,
Kunjung Masehat menerangkan pentingnya sertifikasi profesi.
Terutama bagi generasi milenial.
Itu yang sedang kita upayakan supaya nanti.
Misalnya dari MSDM Bali ASEAN ini mengeluarkan sertifikat.
Oh, dia sektornya ini keluar tanggal berapa.
Siapa yang mengeluarkan di mana ada ketahuan di BPS.
Jadi secara data nasional kita lakukan juga.
Bahwa dalam kondisi COVID kita masih bisa melakukan pelayanan.
Kondisi COVID kita masih bisa melakukan namanya program-program kita.
Pemerintah tetap bergerak bidang itu.
Sehingga nanti kita yang dicanangkan pemerintah SDM Unggul Indonesia Maju bisa tercapai.
Terutama dalam era namanya saat.
Ini memang competitiveness itu harus ditingkatkan di semua sektor.
Sebagai daya tarik pentingnya sosialisasi sertifikasi profesi.
Stand BNSP menghadirkan Chef Juna sebagai chef profesional.
Yang sudah memiliki sertifikasi BNSP.
Tampilan.
Tampilan booth BNSP baik secara detail maupun menyeluruh.
Dengan Chef Juna sebagai chef profesional yang sudah bersertifikasi BNSP.
Jadi modal dari promosi dan menunjukkan bahwa kehadiran BNSP acara sosialisasi pentingnya.
Sertifikasi profesi tersebut memiliki sasaran utama generasi milenial.
Dengan Chef Juna sebagai chef profesional yang sudah bersertifikat BNSP.
Menjadi magnet tersendiri bagi para pekerja untuk memiliki sertifikasi profesi.
sebagai daya tarik pentingnya sosialisasi sertifikasi profesi